Karena olahraga itu bukan hanya untuk menunjukkan siapa yang terbaik, siapa yang terhebat, siapa yang tercepat.
Tetapi bagaimana kita juga bisa mampu menjunjung tinggi sportivitas, salah satunya kekeluargaan.
Bangsa Indonesia ini merupakan bangsa yang besar, yang merupakan bangsa yang majemuk.
Sehingga melalui event PON ini kemajemukan dan perbedaan yang ada di seluruh bangsa Indonesia ini bisa bersatu.
Kita sama-sama menjunjung tinggi sportivitas, menjaga keutuhan NKRI.
Dan juga harapan saya semoga bangsa Indonesia menjadi bangsa yang maju.
Baik itu di bidang olahraga.
Maupun di bidang ekonomi dan bidang-bidang yang lainnya.